Nampak rangkaian yang anjlok menghalangi kedua jalur kereta dari arah hulu ke hilir.

Ya, saat menjalankan misi sosialnya ke desa-desa.
Itu posisinya hampir 99% itu berpihak kepada pengusaha.
Bekerjasama dengan pemerintah setempat ya tentunya.
Bergulir dengan liar di internet gitu.
Atau arah ke mana mereka akan menuju pada pemilihan berikutnya begitu Pak Soleman?
Karena itu biasanya gunung berapi itu banyak hal-hal yang menguntungkan pada kesuburan dari wilayah itu.